Pasien dengan penyakit penyerta atau komorbid dinilai memiliki risiko tinggi mengalami kritis hingga kematian bila terpapar virus corona.
Dan malam ini kita akan membahasnya, sudah ada salah satu penyintas COVID-19, Andi Rani Deviana, dan juga Dr. Feni Fitriani yang merupakan spesialis paru dari RSUP Persahabatan.
Selamat malam, Mbak Mevri.
Ya, pertama saya akan ke Mbak Devi terlebih dahulu. Mbak Devi, apa saja Mbak gejala yang saat itu dirasakan ketika terpapar virus corona dan menjadi pasien COVID-19?
Apalagi Mbak Devi ini dua kali ya dinyatakan positif COVID-19.
Ya, jadi awal pertama kali saya kena COVID-19 itu akhir Maret 2020, itu dengan gejala demam.
Dengan gejala demam, terus indera perasa dan penciuman hilang, dia diare dan batuk.
Gejalanya gejala masih seperti itu. Hanya begitu masuk di rumah sakit, karena saat itu kan masih awal-awal ya. Jadi kita masih belum familiar seperti ini. Tapi ketika panas badan saya udah naik.
38,7 terus naik lagi 38,9, langsung ke rumah sakit. Awalnya masih diterima, sempat foto toraks, darah, saya cuma dikasih obat, balik lagi ke rumah.
Besoknya karena panasnya nggak turun, balik lagi ke rumah sakit itu udah ditolak karena semua gejala klinis COVID itu ada, disarankan untuk ke rumah sakit rujukan COVID.
Baik, untuk ya itu yang pertama kali.
Kalau yang untuk kedua kali seperti
Apa gejala yang dirasakan, Mbak?
Kalau yang kedua kali, mungkin karena saya udah pernah merasakan yang pertama ya. Yang kedua, jadi saya udah perbandingkan yang kedua kali ini saya jauh lebih parah daripada yang pertama.
Itu sampai diare diare itu saya sampai maaf sampai pingsan, terus setelah hasil swabnya ada dengan CT hanya 9,16, tambah lagi indera penciuman dan perasa itu hilang.
Drop, saturasi juga bawah 95 itu sampai 92 akhirnya karena sudah sesak napas.
Kalau yang pertama itu saya belum, sesak napasnya belum ada. Yang kedua ini begitu kena langsung sesak napas. Jadi pas sampai di rumah sakit Unhas, masuk di UGD itu udah langsung dipasangin oksigen karena saturasinya di bawah 95.
Oke, saat itu dinyatakan apakah sebelumnya sudah menginformasikan bahwa memiliki riwayat penyakit-penyakit penyerta?
Iya, jadi emang saya sudah masih waktu swab, kalau saya itu memang asma, jadi asma bawaan dari lahir, ditambah lagi saya ada sinusitis dan memang alergi pernafasan yang.
Inilah cukup sering kumat alergi pernapasannya. Jadi begitu sesak nafas, warga langsung memang disarankan segera ke rumah sakit, apalagi ada komorbid asmanya.
Oke baik, itu tadi hal-hal atau gejala-gejala yang dirasa.
Oleh Mbak Devi ya selama mengalami atau menjadi pasien COVID-19.
Saya akan ke Dr. Feni. Dr. Feni, kalau kita melihat tadi bagaimana perkembangan dari perawatan.
Di mana yang kedua kali terinfeksi COVID-19 ini gejala yang dirasakan lebih buruk atau bisa dikatakan bahkan cukup kritis begitu.
Apa kemudian dok yang bisa dilakukan untuk selalu waspada akan adanya masa-masa kritis dari pasien COVID-19 ini agar tidak terlambat dok penanganannya?
Oke, terima kasih Mbak Mevri, Mbak Devi, selamat ya sudah sehat kembali.
Kita tahu kalau yang pasien COVID ini ada gejala mulai dari tidak bergejala, ringan, sedang, berat, dan kritis.
Nah, gejala berat atau kritis ini yang sampai ke rumah sakit sehingga harus dibantu oksigen.
Pakai oksigen dengan arus yang besar, bahkan harus dengan ventilator.
Itu yang terjadi pada pasien berat atau kritis.
Nah, kalau tadi untuk pencegahan, masyarakat harus tahu jangan sampai jatuh ke gejala berat atau kritis baru datang.
Nah, itu kata kuncinya ya, Dok, ya.
Berarti kata kuncinya adalah bagaimana kemudian bisa tahu saat yang tepat untuk waspada agar tidak semakin buruk.
Nanti kita akan lebih dalam lagi membahas tentang hal ini, namun kita harus jeda terlebih dahulu.
Untuk itu tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Masih di CNN Indonesia Connected dan kita akan lanjutkan pembahasan tentang waspada masa-masa kritis pasien positif COVID-19 ya.
Masih ada Andi Rani Deviana, salah satu penyintas COVID-19, dan Dr. Feni Fitriani, spesialis paru dari Rumah Sakit UP Persahabatan.
ya saya akan melanjutkan
Saya akan melanjutkan ke Dr. Feni lagi.
Dok, tadi terakhir disebutkan bahwa ada gejala-gejala baik itu mulai dari ringan, sedang hingga berat.
Nah, apa yang kemudian harus kita waspadai dok, terutama ketika mengetahui bahwa ada penyakit penyerta dalam tubuh kita.
Tapi mungkin gejalanya ini yang dirasakan sejauh ini gejala ringan atau sedang.
Nah, bagaimana caranya agar waspada jangan sampai terlambat, dok?
Jadi kalau untuk supaya waspada jangan sampai.
Jatuh ke gejala berat atau kritis. Yang dimaksudkan jatuh ke gejala berat itu kalau frekuensi napasnya, napas 1 menit.
Dari 30 kali per menit.
Jadi kalau pasnya sudah 24, 28 kali per menit, bila dihitung 1 menit penuh, itu sudah tanda-tanda bahaya.
Harus segera ke rumah sakit.
Atau terlihat yang tadinya bicaranya lancar, jadi terengah-engah, jadi seperti orang habis lari.
SAM itu juga namanya distress pernapasan yang berat.
Itu sudah masuk ke gejala berat.
Artinya kalau sudah mulai terlihat anggota keluarga kita yang sakit atau diri sendiri.
Napas bicaranya terputus-putus, bicaranya berat, itu sudah harus hati-hati.
Yang ketiga, apabila mempunyai alat saturasi oksigen yang ditempelkan di jari.
Itu kalau sudah di bawah 95% harus hati-hati.
Karena kalau sudah di bawah 93% itu sudah jatuh.
Ke kondisi yang berat.
Kondisi berat dan kritis itu harus dirawat di rumah sakit.
Karena banyak pertolongan, banyak alat-alat medis yang dibutuhkan supaya kondisinya tetap stabil. Baik.
Berarti bagi pasien dengan penyakit penyerta, apakah itu artinya sebaiknya begitu terinfeksi COVID-19?
Atau dinyatakan positif COVID-19 ini harus yang utama adalah memeriksakan kondisi dulu.
Agar mendapatkan penilaian atau assessment dari dokter?
Jadi kalau yang lansia yang punya komorbid, kemudian mempunyai hasil yang positif,
Sebaiknya fasilitas kesehatan terdekat dulu ke dokter.
Supaya bisa dinilai apakah ini memang harus ada tanda-tanda bahaya yang harus segera dirawat di rumah sakit.
Atau memang masih memungkinkan untuk isolasi mandiri.
Kalau misalnya memang tidak ada gejala atau dia masuk ke gejala yang ringan.
Oke, Mbak Devi sebelumnya sempat menyebutkan bahwa pertama kali saat itu mengalami gejala.
Kemudian dirawat di rumah sakit.
Namun sayangnya tidak bisa dirawat saat itu ya Mbak ya.
Akhirnya menjalani perawatan juga di rumah begitu.
Saat pertama kali COVID dan yang kedua kali, masa-masa kritis saat itu.
Apa saja Mbak yang dirasakan gejala gejalanya?
Kalau yang pertama, saya tidak terlalu, gejala yang pertama itu tidak terlalu sesak seperti yang kedua.
Kalau yang pertama lebih ke mental ya.
Apa, penyakit ini bagaimana gitu loh.
Suasananya masih tegang.
Yang pertama itu.
Boleh dibilang kan masih awal-awal COVID.
Pasien dan lihat tenaga nakes di rumah sakit Unhas yang tempat saya dirawat juga.
Baru juga masih bingung kita, ditambah lagi.
Setiap menunggu hasil swab itu kan masih lama, 3 atau 4 kali.
Kalau yang kedua inilah yang benar-benar gejalanya kalau buat saya itu parah.
Karena benar-benar sesak nafas.
Ditambah lagi walaupun sudah dirawat hari.
Keluar dari rumah sakit ya, tapi belum positif.
14 hari itu saya belum positif.
Saya balik ke rumah itu gejala COVID yang lain seperti ruam kulit.
Itu masih tetap ada, tetap diare, tetap malahan asam lambung juga diserang.
Jadi mah diserang gitu, mual-mual, muntah itu tetap jalan sampai 3 minggu dari mulai pertama kali dinyatakan positif.
Saya dinyatakan negatif setelah 48 hari.
Oke, berarti bisa dikatakan kategori long COVID juga ya, Mbak.
Saat itu berarti perawatan atau treatment yang didapatkan apa saja, Mbak, untuk bisa melewati masa-masa kritis tersebut?
Sewaktu di rumah sakit, jadi mulai masuk itu langsung oksigen memang tidak lepas sampai keluar.
Terus infus selain cairan ditambah obat-obatan yang masuk melalui.
Injeksi. Hari kedua karena saturasi saya sempat sampai 90, itu saya dibantu dengan nebu.
Jadi udah dikasih tahu kalau saturasinya turun lagi di bawah 90 itu akan dipasangin alat bantu lagi.
Kayak gitu. Cuma alhamdulillah setelah dinebu dalam 3 hari, sehari 3 kali dinebu itu saturasinya naik 92 pelan-pelan sampai di angka 95.
Boleh dibilang obat-obatannya ya banyak sih.
Kurang lebih 20, saya minum obat itu 20 sampai 30 biji per hari.
Oke, Dokter Feni, kalau kita bicara masa kritis, ini bukan berarti tidak sadarkan diri ya dok ya.
Ada beberapa kondisi-kondisi yang juga diartikan sebagai masa kritis.
Mungkin bisa diperjelas nih dok kepada seluruh pemirsa saat ini.
Apa saja kemudian masa yang dianggap sebagai masa kritis dan bagaimana kemudian caranya untuk bisa lewati masa kritis ini?
Agar bisa kemudian harapannya sembuh dari covid sembilan belas.

Masa kritis yang tadi harus jadi patokan di rumah itu yang artinya jangan sampai terlewati ya.
Jangan sampai tidak terpantau napasnya lebih dari 30 kali per menit, 28 kali per menit aja itu sudah harus hati-hati.
Nah, kalau kita berbicara masa kritis di rumah sakit, itu tadi yang disampaikan oleh Mbak Devi, pasti akan banyak bantuan medis, pemantauan, semua dipantau.
Dan pasien benar-benar diistirahatkan di bed rest total supaya fungsi parunya mampu tidak terlalu berat untuk bekerja dan fungsi-fungsi organ lain juga tidak terganggu.
Jadi kalau bagi masyarakat yang tadi itu tanda-tandanya jangan sampai.
Mulai dari perhatian dan kalau untuk penanganan kritis di rumah.

Selamat, sehat, bisa.
Dari hari 0 sampai 14 hari itu baru bisa, biasakan virusnya mati setelah 14 hari.
Banyak penelitian yang menunjukkan ke arah situ. Nah.
Dalam masa sampai kurang lebih 14 hari itu masih bisa terjadi benar-benar yang tadinya ringan.
Terus tiba-tiba jadi berat, harus masuk ke ventilator.
Nah, jadi kalau yang gejala berat dan kritis itu kan dirawat di rumah sakit.
Jadi dokter memantau hari ke hari apakah ini perbaikan atau malah makin berat.
Saturasinya makin turun, harus masuk ke ICU.
Jadi dalam kurun waktu kurang lebih 14 hari itu masih banyak sekali yang mungkin terjadi.
Faktornya apa saja dok yang bisa mempengaruhi seseorang kemudian bisa melewati masa kritis tersebut?
Nah, tadi sudah disebut komorbid ya.
Komorbid itu jadi faktor yang bisa membuat.
Seorang yang terkena COVID itu jadi jatuh ke penyakit yang berat.
Dan usia lanjut itu juga jadi faktor risiko.
Kalau selama ini di penelitian penyakit-penyakit seperti hipertensi,
Penyakit gula yang tidak terkontrol, ada gagal ginjal atau gangguan paru yang sebelumnya.
Itu adalah faktor-faktor risiko untuk jatuh ke penyakit yang COVID yang berat atau kritis.
Baik, berarti kata kuncinya adalah bagaimana kita bisa bersama-sama.
Mengenali kondisi diri, mulai aware lagi ya dok ya.
Apa saja kemudian penyakit-penyakit yang mungkin ada dalam tubuh kita.
Yang harus bisa diantisipasi agar tidak kemudian memperparah kondisi.
Apabila memang nanti sampai terpapar COVID-19 ya.
Baik, terima kasih banyak Dokter Feni Fitriani.
Spesialis paru dari RSUP Persahabatan, dan juga pastinya kepada Mbak Rani Deviana.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Connected.
Dan kita semua berharap agar.
Selalu dalam kondisi sehat.
Selamat malam, terima kasih.
Ya, terima kasih, Mbak.